Meski pemerintah telah menghimbau warga untuk tetap tinggal di rumah.
Dalam upaya mencegah penyebaran virus COVID-19,
Sejumlah warga justru mendatangi Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Untuk kembali ke kampung halamannya.
Mereka beralasan selain karena terjadi peningkatan jumlah kasus positif corona di Jakarta.
Juga karena tempat bekerja mereka sudah mulai diliburkan.
Warga juga mengaku mengetahui adanya himbauan untuk tidak pulang ke kampung halaman.
Demi mencegah persebaran virus.
Cuman kan ini lebih amannya ke pulang kampung dulu, karena di sini kan di tempat kerja kan dipulangin semua gitu.
Ke Wonogiri.

Ya, ingin balik ketemu keluarga. Ya.
Karena di sini udah diliburkan kerjanya, jadi kita pengen balik aja.
Pengelola Terminal Kampung Rambutan tidak melarang warga untuk berpergian.
Atau pulang ke kampung halaman.
Namun mereka
Terus menghimbau warga agar tetap tinggal di rumah.
Di sisi lain, jumlah penumpang bus angkutan kota justru mengalami penurunan.
Penumpang ada penurunan, yang biasa rata-rata per hari itu mencapai 3 ribuan.
Nah, dan sekarang itu rata-rata per hari itu di bawah 2.000, sekitar 1.500 sampai 1.700.
Kalau larangan kita belum, tapi himbauan kita terus himbau.
Intinya kita himbau jangan ada yang bepergian terlebih dahulu.
Tetap tinggal di rumah saja.
Jaga jarak dengan social distancing.
Untuk larangan itu kita menunggu kebijakan lebih lanjut dari pusat.
Sebelumnya pemerintah pusat dan daerah telah meminta warga untuk tidak bepergian.
Termasuk menuju ke kampung halaman agar penyebaran virus corona tidak meluas.